Resesi global? Hah? Harga-harga juga ikut naik.
Krisis pangan global juga.
Ya, jatah ngopi bisa berkurang. Tapi resesi apa ya?
Resesi itu kan sebenarnya adalah sebuah permasalahan ekonomi yang menimpa secara umum, secara global gitu.
Ketika kemarin kita 2022 juga ngalamin permasalahan ekonomi di mana harga-harga semakin meningkat.
Kemampuan kita juga turun, sehingga seolah-olah kalau misalnya gaji kita gitu ya tadinya cukup-cukup aja buat kehidupan.
Kok lama-lama karena rata-rata harga mulai naik, udah mulai ada inflasi, udah terasa gitu ya.
Terus akhirnya jadinya aku nggak bisa beli ini, nggak bisa beli itu gitu.
Lebih ke situ sih sebenarnya resesi itu, gitu.
Oh gitu ya, Mbak. Terus kalau punya duit segini enaknya diapain?
Buat saya, Pok, belum ngopi sih dari pagi.
Nih, teman-teman yang masih muda-muda aja. Gimana caranya kita menghadapi resesi ini?
Secara teknis adalah yang harus disiapkan, teman-teman harus nyiapin yang namanya dana darurat, emergency fund gitu ya.
Dana yang sebenarnya hanya akan dikeluarkan ketika
Teman-teman tidak memiliki pendapatan lagi yang digunakan untuk kalau kita nggak punya pemasukan.
Bukan kalau nggak punya sepatu baru, bukan kalau lagi pengen punya handphone baru, bukan.
Jadi sebenarnya idealnya sih mungkin sekitar 4 sampai 12 kali dari pengeluaran bulanan.
Invest apa saving ya? Bisa nggak ya invest pakai duit segini?
Banyak kan ya sebenarnya yang justru berkata bahwa
Kalau misalnya saat-saat resesi, saat-saat krisis gitu, itu justru beli produk-produk investasi itu justru dalam kondisi yang murah.
Investasi yang buat mencapai tujuan keuangannya teman-teman.
Misalnya untuk mencapai tujuan dana pensiun, misal. Atau tujuannya adalah untuk beli rumah.
Maka kalau kita punya goals-goals seperti itu, saran saya jalanin terus investasinya.
Mau krisis kek, mau kagak kek, terus dijalani.
yang kedua investasi ini akan bisa kita lakukan
investasi ini akan bisa kita lakukan

Yang akhirnya buat teman-teman.
Adalah untuk mencari cuan.
Nah, kalau ini memang kategorinya
Teman-teman memang jadi investor beneran tuh.
Artinya harus punya ilmu soal.
Gimana caranya cari cuan di
Katakanlah di pasar modal atau di pasar uang.
Yang memang siap-siap hilang. Dan
Kalau boleh saran lagi nih, sebenarnya.
Ini adalah cukup.
total asetnya teman-teman.
Investasi apa ya yang cocok?
Aduh, emas, emas, emas, emas gitu ya.
Ya, ada apa, Mbak?
Ke saham tuh sepertinya.
Akan lebih menarik ketika di masa-masa krisis.
Gitu ya. Tapi ya itu tadi, siap-siap.
Juga bahwa uangnya akan hilang.
Nah, itu kalau teman-teman yang secara
Mental, secara resiko.
Udah oke, gue hajar deh.
Tapi kalau misalnya, aduh mbak, aku
Kicep kayaknya kalau misalnya.
Ya udah, coba diversifikasi.
Dengan instrumen investasi lain. Contoh.
Reksadana. Atau misalnya teman-teman
Tetap pengen investasi, tapi tidak mau.
Sama sekali gitu. Teman-teman mungkin
Biasa saham, Bat. Ngerti emang lu?
Ih, reksadana aja tahu. Emang gaji kita cukup ya?
Ini emang cukup ya?
Nggak usah khawatir. Buat.
Atau kamu yang gajinya cuma 8 juta doang.
Apakah tetap bisa berinvestasi? Tetap bisa.
Tapi gini, teman-teman harus punya tadi yang namanya
Dana darurat satu ya. Terus yang kedua,
Teman-teman harus punya prioritas atau tujuan.
Keuangan dulu yang prioritas ya.
Dan yang ketiga adalah
Tolong saving sama investmentnya di awal.
Polanya di bulan Januari.
Februari, atau Maret. Tolong lihat.
Kita saving, terus.
Setiap bulan tetap boncos dan
Lebih besar daripada saat kita.
Lebih baik nggak usah saving duluan.
Belum lagi misalnya masih ada cicilan rumah.
Yang secara bunga mungkin juga.
Lebih meningkat gitu ya ketika.
Kita masuk ke dalam kategori.
Yang realistis aja gitu ya.
Kalau memang cuma bisa katakanlah gaji.
Misalnya katakanlah 5 juta. Cuma bisa
Ribu kan berarti sekitar 1% ya.
Please banget, selama resesi pun.
Sebisa mungkin jangan.
Nambah utang baru.
Dah, utang itu udah kalau pas.
Yaitu red flag banget.